Ratusan ekor sapi yang berada di instalasi karantina hewan Balai Karantina Pertanian kelas 1 Kupang ini masih belum bisa dikirimkan keluar pulau.
Ratusan ekor sapi ini harus menjalani masa karantina selama 14 hari untuk mengantisipasi penyebaran penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Selain melakukan pemeriksaan kesehatan secara rutin dan pemantauan secara ketat.
Petugas kesehatan hewan juga secara berkala mengambil darah sapi secara acak untuk selanjutnya diperiksa di laboratorium.
Hal ini dilakukan agar hewan yang akan dikirim dipastikan dalam kondisi sehat.
Dari sejauh ini sih yang kita lakukan pemeriksaan fisik terhadap sapi, belum ada yang menunjukkan gejala PMK.
Semua hewan dalam kondisi sehat dan dari hasil pemeriksaan tidak ada gejala PMK.
Ini rutin dilakukan atau seperti apa, Pak?
Ini kita rutin lakukan.
Di Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur, sejumlah pedagang sapi yang akan memasarkan sapinya ke pasar hewan.
Harus melewati penyekatan dan pemeriksaan kesehatan oleh dokter hewan Dinas Peternakan Kabupaten Sumenep.
Petugas memeriksa kesehatan mulut dan tensi sapi-sapi yang akan dibawa ke pasar hewan.
Guna mencegah penyebaran PMK di Madura.
Meski sempat kaget karena diberhentikan oleh petugas gabungan kepolisian dan TNI.
Pedagang sapi mengaku senang ada pemeriksaan.
Kesehatan sapi secara gratis.
Ya bagus lah Pak, kalau ada pemeriksaan seperti ini bagus.
Karena kan sudah ditemukan atau sehat atau enggak.
Kalau memang nggak sehat kan nggak boleh bawa ke pasar.
Kalau di rumah ada nggak Pak pemeriksaan?
Nggak ada, Pak.
Nggak ada perusahaan sapi.
Iya, baru sekarang ini.
Setelah diperiksa, petugas akan memberikan surat keterangan.
Dan memberikan sosialisasi kepada para pedagang dan pemilik sapi.
Agar selalu mewaspadai penyebaran PMK.
Apabila ditemukan sapi yang terindikasi menderita penyakit mulut dan kuku,
Maka petugas akan langsung meminta pemilik sapi untuk melakukan karantina.
Dan tidak boleh dicampur dengan sapi lainnya.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Meminta pemerintah daerah terus meningkatkan pengawasan penyebaran PMK. Te.
Dirinya meminta agar setiap kasus segera ditangani sejak dinyatakan positif.
Tim Liputan CNN Indonesia.